Dan Wakil Presiden tahun 2024.
Diskualifikasi calon wakil presiden nomor urut 2.
Sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Karena tidak memenuhi syarat usia.
Sebagai pasangan calon peserta pemilihan presiden dan wakil presiden.
Terakhir berkaitan dengan siapa pun yang ada di ruang sidang ini.
Sebaiknya tidak menggunakan handphone.
Tadi majelis melihat masih banyak kuasa hukum yang bermain handphone.
Tapi karena kami masih menjaga dan ini persidangan pertama.
Saya kira masih bisa dipahami itu.
Tapi besok-besok kami minta supaya itu tidak terulang kembali.
Kemudian kalau ada hal hal lain yang tadi.